Udah jelas-jelas gue buta.
Setelah kejadian kemarin lo masih bilang gue pura-pura buta.
Jelas-jelas gue buta.
Mel, gue gak bakal ke mana-mana kok.
Gue gak mau lepasin tangan lo.
Nanti kalau gue lepasin tangan lo, malahan lo ke cewek asongan lagi.
Gue gak rela kalau misalnya lo diambil sama cewek asongan.
Lo juga harus temenin Mel.
Lo harus dampingin dia terus sampai kondisi dia bener-bener membaik.
Karena dia butuh lo, batu bata.
Karena laki-laki yang sejati itu.
Dilihat dari kesetiaan dan tanggung jawabnya.
Gue harus ingat sama omongannya usus goreng.
Ya udah, Mel.
Gue gak akan ke mana-mana.
Jangan pernah tinggalin gue.
Lo tau sendiri kan?
Sekarang penuntun gue kan cuma lo.
Setelah kejadian kemarin lo masih bilang gue pura-pura buta.
Enggak, Mel. Maksud gue bukan gitu.
Jelas-jelas gue buta, Dad.
Daddy, pangeran jahat.
Jelas-jelas mata aku buta.
Udah tahu jelas-jelas aku gak bisa lihat apa-apa.
Mata aku buta, Dad.
Aku gak bisa lihat apa-apa. Semuanya.
Ada Daddy di sini ya.
Aku takut, Dad.
Nih, dia nih.
Masa nanya Non Mel bener-bener buta apa enggak?
Gitu, Pak Bos.
tidak pak bos
tidak pak bos
tidak pak bos
tidak pak bos
tidak pak bos
Maksud saya sama sekali nggak gitu.
Ikut saya keluar.
Ikut saya keluar. Ikut.
Gue keluar dulu ya, Gio.
Pangeran gue ikut.
Beraninya kamu bikin Mel menangis setelah apa yang kamu lakukan.
Percuma kamu minta maaf.
Itu tidak bisa mengembalikan mata Mel.
Mata kamu yang akan membayarnya. Ingat.
Lu maksa, oke tunggu gue, Mel.
Bantuin gue yuk.
Stop marahin pangeran.
Pangeran Baladan.
Pangeran ada di depan lo, Mel.
Pangeran, lo di mana?
Gue di sini, Mel.
Lo diapain sama bokap gue?
Pangeran jawab gue, kok lo diem aja sih?
Mel nekat melindungi pangeran.
Padahal dia tahu.
Pangeranlah penyebab kebutaan.
Ternyata nggak hanya matanya Mel aja yang buta.
Tapi hatinya juga udah dibutakan oleh cintanya pangeran.
Lo deket sama pangeran.
Lu jangan ngebahayain posisi pangeran kayak tadi ya.
Mana pakai acara nyamar jadi suster lagi ke rumah sakit.
Itu resikonya terlalu gede, Put.
Ya tau lah.
Ajudan bokapnya Mel galak banget ya.
Posisi lu tuh bukan kayak Tom and Jerry lagi sama pangeran.
Nanti kalau sampai ada yang notice masalah ini.
Itu resikonya bakal gawat banget, Put.
Soalnya bokapnya pangeran sama pangeran itu bakal terancam.
Dan saran gue.
Mending lu jaga jarak dulu deh sama pangeran.
Tapi kok lo peduli banget sama gue?
Karena lo sahabatnya Citra, mantan pacar pertama gue, Put.
Jadi Atta sama Citra statusnya udah mantan.
Kalau kamu memang gak suka lihat mama dekat sama Om Alex.
Mama akan jauhin.
Mama akan penuhin semua apa yang kamu mau.
Asal kamu mau pulang ke rumah lagi, tinggal sama mama.
Jangan pernah ninggalin mama.
Gara-gara aku, Mama jadi jauhin Om Alex.
Jujur aku gak bisa bayangin.
Kalau Om Alex jadi papa tiri aku.
Itu alasan kamu, kamu gak mau punya papa tiri.
Bukan itu, Ma.
Aku gak pernah ngelarang mama mau deket sama siapa pun itu, Ma.
Mama juga berhak bahagia kok.
Jangan sampai mama salah pilih.
Buat cari pasangan hidup.
Aku gak pernah ngerasain kasih sayang seorang papa.
Kalau sampai mama menikah lagi.
Mama dapat laki-laki yang tepat.
Begitu juga sama aku.
Mama nggak perlu sibuk ngantor lagi.
Dan mama punya lebih banyak waktu buat aku.
Bukan laki-laki kayak Om Alex.
Om Alex aja nggak becus didik pangeran.
Kalau sampai Om Alex jadi papa tiri aku.
Belum tentu dia peduli sama aku.
Apalagi hubungan aku sama pangeran juga gak baik.
tadinya mama dan om alex sepakat untuk menyatukan kalian semua
Sepakat untuk menyatukan kalian supaya nggak berantem lagi.
Tapi belum sempat semua itu terwujud.
Kejadiannya udah terlanjur kayak begini.
Mama pilih Om Alex karena hartanya.
Supaya bisnis mama semakin maju.
Supaya harta mama semakin banyak.
Kenapa kamu bisa punya pikiran begitu?
Mengumpulkan harta sebanyak-banyaknya itu sekarang bukan jadi tujuan Mama.
Mama sekarang sadar.
Karena sebagai orang tua.
Kamu bukan semata-mata butuh harta mama.
Tapi butuh perhatian dan kasih sayang dari mama.
Harta itu gak ada artinya apa-apa kalau mama cuma sendirian.
Mama gak ada kamu, gak bisa bersama kamu.
Mama udah jadi orang tua yang egois.
Mama gak tahu apa yang dibutuhkan kamu.
Semata-mata bukan harta.
Tapi kasih sayang dan perhatian mama.
Kamu butuh itu.
Dan sekarang mama sadar.
Dulu waktu mama ngelahirin kamu.